Makanya, Ceng, belajar agama. Udah uang nggak punya, ilmu agama minim. Mau jadi apa sih kamu?
Mulut kamu lemes pisan ya. Kalah perempuan sama kamu lebih parah dari perempuan kamu.
Dari tadi teh ngoceh terus.
Oh, ini juga satu kayak perempuan.
Dari tadi leher saya nih sama punggung saya gatel eh.
Aduh, si Melehoy hebat pisan bahasanya teh tinggi sekarang.
Emang kamu tahu alergi apaan?
Tahu, Ceng. Apa?
Alergi itu penyakit yang bikin kita gatal-gatal.
Akum yang ngasih tahu saya.
Bener kamu, Doi, bener.
Kayak saya teh punya penyakit alergi.
Saya teh alergi kalau.
Lihat mukanya dia nih. Tuh.
Aduh, gatal-gatal saya.

Gatel-gatel lagi.

Kamu tuh habis nyukur rambut, Doi.
Mungkin rambut rambut kecilnya itu yang ada di leher.